Tersapu air bah saat mencari barang bekas, seorang pemulung di Bekasi hilang terbawa arus air Sungai Cikarang.
Tim SAR gabungan yang melakukan pencarian terkendala oleh tumpukan sampah.
Regu penyelamat dari BPBD dan Badan SAR Nasional kembali mencari seorang pemulung bernama Ali Susanto Senin siang.
Pencarian korban dilakukan menggunakan perahu karet, mulai dari bawah jembatan Sungai Cikarang.
Di mana terakhir korban terlihat, hingga aliran Sungai Cikarang Bekasi Laut atau Sungai Cibeel.
Tim pencari dibagi menjadi dua regu, satu regu menggunakan perahu karet dan regu lainnya menyusuri pinggiran sungai.
Korban yang berusia 53 tahun diketahui merupakan warga Kalijaya, Kecamatan Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi.
Sejumlah saksi mata menyatakan, awalnya korban bersama anaknya sedang mencari barang bekas menggunakan pelampung ban bekas pada Minggu siang.
Anak dengan bapak dia sedang mencari botol-botol bekas di tumpukan sampah di bawah jembatan kali ini. Nah, ketika anaknya naik, karena memang arus itu deras, anaknya ingat bapaknya masih di bawah.
Dan ketika anaknya melihat bapaknya sudah tidak ada, hanya pelampung saja bentuk ban karet yang tersisa.
Dan akhirnya si anak melapor kepada warga setempat dan petugas yang berada di lokasi kejadian. Demikian.
Upaya pencarian terkendala oleh banyaknya sampah yang menumpuk di aliran sungai.
Tumpukan sampah ini menghambat pergerakan perahu.
Dedy Beben, Kabupaten Bekasi.